Om Jin bawa surat balasan dari cucunya Nenek Wongso.
Wah, kalau gitu suratnya harus dikasih Nenek Wongso.
Nenek Bongso pasti bakal seneng banget tuh.
Hei.
Ayo buruan kita kejar tuh si Saga.
Enak aja main naik-naik.
Uping, kamu nggak nyari juga?
Kamu mau turun sendiri atau aku yang turunin?
Hehe, dap, dap, dap.
Turun sendiri ya.
ya dia menidem
Kalau memang anak saya salah.
Maksud Arjuna mungkin baik.
Ini cuma salah paham aja, Nek.
Tapi gara-gara Arjuna.
Anak saya jadi semakin marah sama saya.
Dan dia semakin melarang saya untuk ketemu dengan cucu saya.
Tapi Nek, aku.
Kamu gak usah bela diri.
Mulai detik ini.
Kamu nggak boleh ikut campur lagi urusan saya.
Kenapa Nenek Wongso marahin Bos Jun?
Pasti ada yang gak beres.
Kamu jangan sedih, Jun.
Cucian deh lo, emangnya enak dimaki-maki sama nenek-nenek peot. Kapuk.
Bau apaan nih? Kayak bau kebakar.
Hendak ke mana kau?
Jangan tinggalkan aku.
Jangan tinggalkan daku seorang diri.
Biar pantatku terbakar.
Tapi cintaku tidak akan terbakar.
Tidak akan punah cintaku kepadamu.
Gak ada kapok-kapoknya nih jin jahil.
Hah, mimpi.
Ditombak ambil jempolnya.
Pembakar gembal.
Pemburu keripik jin.
Kebanyakan baper sih.
Makanya gak berhasil.
Tapi kok ada di sini ya?
Ada di rumah anak manusia itu.
Jangan diam aja dong, jawab.
Jangan tinggalkan aku sini. Aduh.
Makanya jangan kebanyakan baper.
Sabon na ganyan.
Wih, ada.
Wih, dapet keplek keplek. Iya, Aci. Mendarat dengan si Mamat.
Selamat. Ya, kita cabut. Udah, ayo naik. Eh, ke sono. Aduh, ribet amat sih. Maju. Maju.
Tar dulu, tar dulu. Sayang nih. Mulus, lumayan. Ayo. Satu, dua, tiga.
Iya, ibu tuh khawatir banget. Jun dari tadi tuh di kamar terus nggak keluar-keluar.
Iya, tapi mudah-mudahan dengan kue kesukaannya ini dia jadi lebih senang.
Cie, lagi galau ya.
Om Jin bawa surat balasan dari cucunya Nenek Wongso.
Wah, kalau gitu suratnya harus dikasih Nenek Wongso.
Nenek Bongso pasti bakal seneng banget tuh.
Om Jin, Hei!
Kembali seperti semula, kabum.
Kayak ada yang lewat deh ya tadi.
Ah, itu cuma perasaan ibu aja kali.
Jun kenapa sih? Lama banget.
Bukannya tadi saya lagi kejar ya?